Kalau itu yang kecelakaan Jesse. Katanya sih dia nggak sampai meninggal. Bukan soal meninggal atau

Bakalan kecewa banget.
Woi, motor gua. Ya Allah, ya Allah. Syukur lu, Jess.
Akhirnya lu ngerasain apa yang kita rasain.
Bu, makasih banyak ya udah bantuin kita.
Sama-sama. Abisnya dia jahil sih.
Jadi pantas untuk dikerjain.
Kita ke rumah sakit yuk.
Gue pengen lihat gimana penderitaan Jesse selanjutnya.
Kalau gitu makasih, Bu.
Udah tenang aja, nanti pasti motornya dibalikin kok.
Bukan gitu masalahnya.
Motor gua itu lagi rusak.
Kalau Jessy kenapa-napa, kita yang disalahin lagi.
Udah, yang tahu hal ini kan cuma kita doang.
Kita lihat aja apa yang terjadi.
Yaudah kita susul.
Ibu.
Kasian tuh, Pak ya.
Masih muda, tabrak lagi.
Kasian banget tuh perempuan.
Turun yuk, turun yuk. Kita lihat yuk.
Parah gitu.
Parah banget itu.
Ada kejadian apa ya?
Itu ada kejadian kecelakaan.
Kalau emang beneran Jesse.
Iya, bisa aja perempuan yang lain sih.
Cuman kalau emang beneran Jesse.
Tapi ini tempatnya nggak semua orang tahu.
yuk yuk buat tempatnya
Yuk, yuk, yuk. Pak, makasih.
pak makasih ya
Kita harus gimana nih sekarang?
Anak-anak udah confirm kalau itu yang kecelakaan Jesse.
Dia nggak sampai meninggal.
Bukan soal meninggal atau enggak.
Ken.
kita udah kecelakaan orang
kita udah kecelakaan orang
kita udah kecelakaan orang
Apa kita nyerahin diri aja ke polisi?

Gue gak mau masuk penjara.
Kalau orang tua gue tahu.
Pasti dia bakalan kecewa banget sama gue.
Gue gak pengen itu terjadi.
Ini semua tuh gara-gara Jesse.
Kalau aja dia nggak ngerjain kita duluan.
Nyusahin hidup orang banget sih.
ya udah kita sembunyiin aja lah
Yaudah, kita sembunyiin aja lah.
Gue yakin Jessy gak apa-apa.

Buat jengukin Jessy gimana?
Gue kayaknya gak bakal kuat deh liat mukanya.
Kita liburan ke villa orang tua gue.
Dan kita juga bisa jadi alasan kan?
Buat ngejenguk dia.
Nanti orang tua gue juga bakal nyusul kok.
Yaudah, kita cabut.
Kami semua di sini teman sekelasnya Jesse.
Ingin menjenguk Jesse, Bu.
Teman-teman kamu datang.
Mereka nengokin kamu, Jess.
Kamu cepet siuman ya, Nak, ya.
Ini ada sedikit santunan dari kelas kita.
Dan satu lagi ini khusus dari gengnya Tommy.
Ya ampun, Jess.
Cepat sadar ya.
Saya sangat menghargai kedatangan kalian.
Terima kasih ya.
Saya kira tidak akan ada temannya Jesse yang datang untuk menengok Jesse.
Kalau gitu kami semua mohon pamit karena sudah malam.
Semoga kondisi Jesse keadaannya makin membaik.
Dan semoga lekas sembuh biar bisa sekolah lagi bareng kami, Bu.
Terima kasih ya.
Jessy cepet sembuh ya.
Terima kasih, mari.
Dokter, tolong anak saya, dokter.
Berita soal Jesse masih gak jelas.
ada yang bilang barek barek banget ya
Mana sih yang benar?
Kita ini kan liburan buat ngelupain Jesse.
Lu jangan ungkit dia terus dong.
Iya, lagian kan kita liburan itu mau seneng-seneng, fokus aja seneng-seneng liburan.
Lagian gue yakin banget kalau misalkan Jessy itu bakal masuk hari Senin. Udah tenang aja, pasti sembuh.
Nyokap nelpon.
Gitu ya, Ma?
Nanti biar aku aja yang siapin semuanya buat barbecue.
Sekalian sambil nungguin mama papa datang.
Orang tua gue rada telat nyusulnya.
Kata nyokap, bokap masih ada urusan sama notaris.
Wah, bisa bebas dong kita.
Bisa lompat-lompat di kasur.
Lu bisa santai dong sebelum bokap lo dateng.
Gue yang masak.
Yaelah, gitu-gitu doang aja.
Masih lama gak sih?
Bentar lagi, ini kan nggak macet. Wah.
Eh,
Bu.
Turunin barang.
Tapi kan boleh gak sih?
Kalau gini kan enak.
Nanti lewat tangga.
Abis itu ada ruang tamu.
nah di sebelah situ
La, lu istirahat dulu ya.
Gue mau ambilin anduk buat lo. Makasih ya, Ken.
Sampai jumpa.